Seekor bayi kanguru Papua untuk pertama kalinya lahir di Lembaga Konservasi Waterpark Sumekar, Kabupaten Sumenep.
Kanguru Papua ini merupakan spesies asli Indonesia dan kanguru terkecil di dunia.
Namun sayang, induk dari bayi kanguru ini mati seusai melahirkan.
Yang lahir di Lembaga Konservasi Waterpark Sumekar, Desa Mantanair, Kecamatan Manding, Sumenep. Kelahiran spesies langka bernama latin Thylogale bruni ini merupakan
Yang pertama kali di Kabupaten Sumeneb.
Kanguru asli Papua ini adalah salah satu dari 8 jenis kanguru yang ada di Indonesia dan merupakan kanguru terkecil di dunia.
Berat badan kanguru ini hanya mencapai sekitar 3 sampai 10 kg saja.
Dan panjang tubuhnya sekitar 90 cm dengan lebar 50 cm.
Alhasil, kelahiran bayi kanguru ini mampu menarik perhatian pengunjung lembaga konservasi.
Selain di sini ada nggak?
Nggak ada, cuma di sini saja.
Ini lagi liburan ini?
Pihak lembaga konservasi.
Terus memantau perkembangan kesehatan bayi kanguru yang keberadaannya mulai langka.
Karena induk betina dari bayi kanguru ini mati beberapa bulan lalu saat melahirkan.
Karena seperti itu, karena waktu pasca melahirkan itu.
Ya mungkin yang perdana, mungkin barangkali ini bermasalah lah untuk melahirkan.
Kini petugas konservasi sedang mencari induk betina baru.
Agar bayi kanguru bisa berkembang sempurna.
Untuk sementara, bayi kanguru yang baru lahir ini.
Hanya diasuh induk jantan saja.